Presiden Konfederasi Pekerja Indonesia Said Iqbal memenuhi panggilan penyidik sebagai saksi kasus perbuatan bohong Ratna Sarumpaet.
Satu persatu, saksi yang diduga terkait dengan kebohongan Ratna Sarumpaet mulai dipanggil penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Selasa pagi, Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia Said Iqbal memenuhi panggilan penyidik.
Penyidik akan meminta keterangan Iqbal terkait kasus perbuatan bohong Ratna Sarumpaet.
Saat akan memasuki ruang penyidik, Said masih enggan menjawab pertanyaan wartawan karena ia mengaku belum mengetahui atas kasus apa ia dipanggil.
Dia hanya mengetahui pemanggilannya berkaitan dengan peristiwa 2 Oktober lalu yang bertepatan saat Ratna mengakui kebohongannya.
Oleh Direskrimum sebagai saksi ya untuk peristiwa tanggal 2 Oktober. Ya, hari ini.
Hari ini saya dipanggil oleh Direskrimum sebagai saksi ya, untuk peristiwa tanggal 2 Oktober. Ya, kita nggak tahu.
Peristiwanya, tapi saya akan memberikan kesaksian yang saya tahu dan saya lihat.
Sampai hari ini pun saya belum tahu siapa tersangka terhadap peristiwa tanggal 2 Oktober tersebut.
Tidak hanya Ketua KSPI Said Iqbal yang diperiksa sebagai saksi hari ini.
Dr. Sidik, dokter bedah Rumah Sakit Bina Estetika tempat Ratna Sarumpaet menjalani operasi plastik.
Juga turut diperiksa sebagai saksi.
Sajam itu tidak.
Berkaitan dengan pemeriksaan Dr. Sidik yang bersangkutan sudah hadir. Ya.
Sudah hadir di Polda Metro Jaya untuk bersidik.
Tapi kita masih dalam komunikasi ya, ada di ruangan.
Nanti kita akan menanyakan ya, artinya bahwa apakah pada saat tersangka Bu Ratna itu ke rumah sakit.
Apakah ada konsultasi, kemudian tindakan medis dan sebagainya.
Kita lakukan seperti itu.
yang diberi perubatan gratis